Barat akan memanggil keluarga Pegi Setiawan untuk pemeriksaan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Keluarga Pegi Setiawan sempat mendapatkan surat pemanggilan untuk Lusiana, adik kandung Pegi.
Lusiana akan diminta keterangannya sebagai saksi Selasa 28 Mei.
Keluarga juga dimintai tanda tangan.
Orang tua Pegi akan berkoordinasi dengan kuasa hukumnya terkait langkah proses hukum yang akan ditempuh.
Katanya surat yang ini buat surat yang kemarin dikasih ke Ibu Yanti itu tidak valid, yang valid sekarang katanya.
Ini ada belangkonnya gitu.
Kalau surat yang ini katanya surat apa si adik Peggy buat bersaksi.
Kapan suratnya kapan datang?
Suratnya tadi jam 6 sore.
Di sini juga di Cirebon juga bisa ngomongnya gitu.
Kalau ke Polda jauh, ya ke Cirebon aja.